Berdasarkan hasil penelitian yang diterbitkan pada tahun 2018 oleh American Journal of Hypertension,
Asupan yogurt dalam jangka panjang dapat mengurangi resiko masalah kardiovaskular.
Penelitian tersebut juga menunjukkan bahwa pria yang mengkonsumsi yogurt dua kali seminggu atau lebih.
Sebelumnya, sebuah riset tahun 2014 menunjukkan bahwa probiotik seperti yang ada dalam yogurt dapat membantu menurunkan tekanan darah.
Temuan ini pun mendukung gagasan manfaat kesehatan dari mengkonsumsi produk makanan fermentasi.
Terutama bagi individu dengan hipertensi.
Hipertensi merupakan suatu kondisi yang dapat menyebabkan stroke dan pembentukan bekuan darah di arteri.
Yogurt adalah produk susu yang difermentasi dan mengandung bakteri baik yang kita kenal dengan probiotik.
Probiotik bermanfaat dalam menjaga kesehatan saluran pencernaan, meningkatkan daya tahan tubuh.
Dapat memberikan rasa kenyang yang dapat membantu program penurunan berat badan.
Memperbaiki kerja insulin sehingga dapat membantu mengontrol kadar gula darah.
Hingga menurunkan kadar kolesterol.
Yogurt juga mengandung berbagai vitamin dan mineral yang diperlukan oleh tubuh.
Di antaranya vitamin D dan kalsium yang baik untuk kesehatan tulang.
Vitamin A, vitamin E, seng, dan selenium sebagai antioksidan dan juga mengandung protein yang diperlukan oleh tubuh.
Jika Anda ingin memasukkan yogurt dalam daftar asupan gizi Anda,
Ingat untuk memilih yogurt yang tak banyak mengandung gula buatan.
Sebaiknya rasa manis bisa Anda dapatkan dari buah-buahan segar.